Ikut mendukung pemilu damai.
Menteri Desa PDTT Eko Putro Sanjoyo.
Mengikuti istighosah yang digelar Polres Lebong.
Di halaman Mapolres setempat.
Acara ini dalam rangka sosialisasi pemilu damai.
Yang akan diselenggarakan 17 April mendatang.
Acara ini diikuti ribuan masyarakat Kabupaten Lebong.
Usai mengikuti istighosah,
Yang diselenggarakan pemerintah kabupaten setempat.
Dalam acara ini, Menteri Desa PDTT diminta.
Memberikan masukan rencana pembangunan kabupaten setempat.
Dalam pemaparannya, Menteri Desa PDTT Eko Putro Sanjoyo.
Mengatakan Provinsi Bengkulu memiliki potensi ekonomi yang besar.
Meskipun masih berada pada ranking 9 ekonomi terendah.
Dari 10 provinsi di Pulau Sumatera.
Menurutnya, Provinsi Bengkulu bisa mengembangkan.
Sektor pariwisata, pertanian, perikanan, dan kelautan.
Eko Putro Sanjoyo mengaku Kabupaten Lebong memiliki
Potensi alam yang jauh lebih besar.
Baik dari segi pertanian, perikanan, dan pariwisata.
Namun karena tidak dikelola dengan baik,
Maka potensi tersebut belum mampu mendorong.
Majunya perekonomian masyarakat Lebong.
Eko juga meminta pemerintah desa kabupaten.
Bisa membantu para kepala desa mengembangkan potensi desa mereka.
Sehingga mampu menciptakan peluang usaha bagi desa.
Sehingga dapat mendorong percepatan perkembangan ekonomi kabupaten.
Eko meminta memulai membangun dari desa.
Masyarakat juga semangatnya tinggi.
Dan kemauan untuk memajukan desanya sangat besar.
Ini ada hal-hal yang kita mesti perlu bantu.
Karena di luar kapasitas mereka.
Yaitu pengadaan infrastruktur.
Yang tidak mungkin mampu diberikan oleh baik kabupaten.
Maupun provinsi, apalagi desa.
Dalam musrenbang tersebut, Wakil Bupati Lebong
Wawan Fernandes mengapresiasi usulan yang disampaikan.
Menteri Desa untuk kemajuan Kabupaten Lebong.
Bahkan Menteri Desa memberikan bantuan pada tiga desa.
Sebagai program inkubasi desa.
Sebesar 1,5 miliar rupiah untuk masing-masing desa.
Saya mewakili dari seluruh masyarakat Kabupaten Lampung.
Mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya.
Kepada Bapak Menteri PDT karena ada 3 desa yang akan dibantu.
Desa kecil di Indonesia diharapkan dapat berkembang.
Dengan memaksimalkan potensi masing-masing.
Heri Supandi, Bengkulu.